Polisi dalami dugaan adanya kesengajaan dalam kasus Rahel Herliani.
Anak perempuan yang wajahnya tercelup ke dalam minyak panas.
Sementara nenek tiri korban yang menjadi terduga pelaku menyangkal dugaan itu.
Sang nenek justru mengaku yang menemukan Rahel terjatuh di dapur.
Osiah terduga penganiaya cucu tirinya Rahel Herlina.
Memberikan keterangan berbeda kepada awak media.
Hosea mengaku ia menemukan Rahel sudah terjatuh di dapur pada saat kejadian.
Salah seorang keluarga korban menyatakan bahwa Kosiah memiliki watak temperamental.
Bahkan ia pernah memergoki Kosiah tengah memukul korban.

Musuhin gitu. Dari dulu juga udah kelihat gitu, cuman anak sekali main, pingin main juga dimarahin, digebugin atau.
Korban ini gitu kalau itu.
Sementara itu, petugas kepolisian sektor Gunung Halu
Memasang garis polisi di rumah Kosiah di Kampung Sukaenak,
Desa Celak, Kecamatan Gunung Halu, Kabupaten Bandung Barat.
Polisi mendalami dugaan kasus penganiayaan terhadap anak.
Dan dugaan adanya kesengajaan yang dilakukan.
Awalnya itu kita terima laporan adalah suatu kejadian biasa.
Jadi ada anak kecil.
Perempuan umur 11 tahun kena tersiram air.
Tapi.
Berjalannya waktu.
Ada beberapa laporan dari beberapa warga dan perangkat desa.
Bahwa ini ada kejanggalan.
Kejanggalan yang mengarah ada dugaan.
Tindak pidana dan kesengajaan yang dilakukan oleh yang diduga tersangka.
Wajah Rahel Heriyani melepuh akibat tercelup.
Dalam wajan berisi minyak panas pada 29 September 2017 lalu.
Menurut Rahel, peristiwa itu terjadi akibat Kosiah yang sedang marah.
Menjambak dan mendorong dirinya.
Kasus dugaan penganiayaan terhadap anak ini ditangani unit PPA Polres Cimahi.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.